Sehari sebelum malam pergantian tahun, kota Yogyakarta ramai dikunjungi wisatawan dari luar kota Yogyakarta.
Kawasan wisata seperti Komplek Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat tetap menjadi daya tarik utama wisatawan.
Jogja banyak hal yang menarik yang bisa saya kunjungi.
Dan kalau di Jogja, kalau nggak ke keraton seperti makan sayur tanpa garam.
Jadi nggak kurang lengkap lah tanpa perjalanan ke keraton.
Selama libur Natal dan Tahun Baru kali ini, Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat menerima kunjungan rata-rata 1.000 orang wisatawan per hari.
Sementara komplek Taman Sari yang masih berada di kawasan keraton kurang lebih dikunjungi sekitar 600 orang perharinya.
Walau jumlah ini meningkat dibandingkan periode yang sama tahun lalu.
Menurut data pengelola kawasan wisata Taman Sari,
Kenaikannya belum signifikan dibandingkan masa sebelum pandemi COVID-19.
Menyambut liburan Nataru ini untuk peningkatan tamu kita itu tidak signifikan.
Kurang lebih sekitar dibandingkan hari-hari kemarin itu sekitar 30 sampai 47% kenaikan itu ada.
Tetapi tidak signifikan dibandingkan tahun-tahun kemarin.
Pemerintah meniadakan cuti bersama dan mengimbau warga untuk tidak mudik dan berwisata.
Akibat ancaman penularan virus COVID-19 varian Omikron.
Selain itu, acara perayaan malam pergantian tahun yang berpotensi memicu kerumunan ditiadakan oleh pemerintah Provinsi DIY.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.